Santai aja anak bro Haikal. Kita kan sama-sama anak motor. Iya, Papa.
Muda, udah tua tahu kita nggak cocok tahu. Cocok tahu. Kita udah tua tahu. Maaf ya, Nak.
Pamit nih. Karena
Tunggu dulu, Papa harus anterin Mama dulu. Siap, siap. Berangkat ya, Om. Ya. Itu motornya. Ya, Om. Ya. Motornya Pak Hendrik udah jadi, Dung. Bagus, tenang. Bilangin sama Pak Hendrik, jangan ngutang gitu ya. Ya.
Selamat ya, Pak.
Nilai Reva bagus. Dia juara pertama di kelas ini. Alhamdulillah. Boleh saya lihat?
Siapa yang jadi juara umumnya? Di sekolah ini juara umumnya Boy Wirawan, Pak.
Boy juara umum.
Iya, Pak, dia itu termasuk murid baru di sekolah ini. Tapi dia langsung jadi murid berprestasi dan juga.
Sudah mengharumkan nama sekolah ini dengan juara Olimpiade Matematika, Pak. Ya udah, kalau begitu terima kasih.
Lo beneran hamil?
Serah lo deh mau mikir apa ya.
Yang jelas lo lebih baik sekarang juga lo keluar dari kamar gue.
Karena ini gue lagi mual.
Pengen pergi ninggalin dia.
Nah, sekarang lo ngapain pakai hamil segala?
Gue tau ini kayaknya bau-bau pengen ngerjain gue.
Gue tau lo pasti lagi rekam suara gue.
Lo lagi ngejebak gue supaya gue bongkar semuanya.
Dan supaya lo bisa tunjukin ke papi lo bahwa gue lagi ngerjain papi lo.
Tuh, lihat sendiri.
Gue tuh lagi gak megang HP.
Gue tuh juga gak mau apa-apa.
Gue yakin jangan-jangan ini semua cuma akal-akalan lo aja.
Karena lo pengen ngejebak bokap gue.
Supaya nanti bokap gue susah buat ceraiin lo, ya kan?
Terserah lo mau mikir apa, Reva.
Gue udah gak peduli lagi sama sekali ya.
Gue juga amit-amit cabang bayi punya anak dari bokap lo yang gak penting itu.
Gue gak mau ada perlawanan.
Jadi ini om kamu ya?
Jadi melihat hasil rapotnya Ian.
Nilainya mengkhawatirkan ya, Om.
Dia nggak bisa ikut ujian nasional, Om.
Motor gue bisa dijual beneran nih sama emak.
Makanya lain kali belajar yang benar.
Keponakan saya ini lebih diperhatikan lagi di sekolah.
Biar nanti saya di rumah ikut jagain dia.
Untuk belajarnya lebih giat lagi.
Dengerin tuh, Yan.
Kalau begitu kita permisi.
Oh iya, baik, Om.
Ada, au, ya. Au.
Jangan kebanyakan liburan kamu.
Makasih ya udah mau nolongin Haikal.
Santai aja anak bro Haikal.
Iya, Papa.
So muda, udah tua tau kita.
Gak cocok tau.
Kita udah tua tau.
Kita duluan ya.
Kita udah harus pamit.
Nih, dan
Harus ke kantor.
Eh, tunggu dulu.
Papa harus anterin mama dulu.
Iyalah, emang siapa lagi yang nganterin mama?
Nah, ini baru cocok.
Makasih ya udah ambilin raportnya Boy.
Boy, kamu gak boleh bilang terima kasih dong.
Seharusnya emang mama sama papa tuh datang ngambil rapot kamu.
Bukan kayak waktu itu sih, Bi.
Kan ada Haikal, ada Ian.
Banyak kok teman-teman boy.
Kamu juga ya, Mak ya.
Apa pun yang akan dihadapi.
Lu harus berjiwa besar sebagai laki-laki.
Itu baru namanya cowok.
Udah lo berdua gak usah kaget.
Gue sama Bang Bagas sekarang udah temenan.
Bang Bagus udah bantuin gue ngambilin rapot.
Ya bagus lah kalau gitu.
Lebih enak tuh lebih banyakin teman.
Daripada banyakin musuh.
Makanya main motor sih boleh-boleh aja.
Tapi harus stabil juga sama belajar.
Terus gimana nih?
Gue takut banget si Rosi dijual.
Halus bah nilainya bah. Walah.
Tidak nyangka anak abah teh pintar pisan ternyata.
Masa nilai kayak gitu bagus masih kurang lah.
Padahal Bah, si Neng mah jarang-jarang belajarnya.
Eh, girls, kalian udah ngambil rapot?
Ya lo sih telat.
Ya sorry, tadi kan gue beres-beres dulu.
Soalnya kan sekarang sekalian gue mau langsung ke Bandung.
Ya, kita kapan ketemunya dong?
Tahu kenapa sih lo harus ke Bandung, Ray?
Mana Reva juga harus ke sekolah asrama lagi.
Aduh, gak seru banget, kita gak bakal pernah full team lagi dong.
Ya udah deh, gue ke Jogja juga ya. Dah.
Ih, kok lu gak tahan gue?
Bukannya gue gak tega sama kalian.
Tapi ini demi kebaikan Abah.
Gue pengen Abah cepet-cepet kembali lagi ingatannya.
Abahnya boleh gue ketok nggak? Kan kalau di kartun-kartun diketok balik tuh ingatan.
Tidak boleh, Neng, bahaya tuh.
Padahal di kartun bisa kok.
Eh, jangan sedih atuh kamu, Rama, malu atulah.
Aduh, jadi asa dosa misahin mereka.
Hampura nya, Neng. Semoga niat Abah ini tidak salah.
Kalian mau tahu kenapa? Tanyakan saja pada rumput yang bergoyang.
Mau boleh pukul abahnya nggak biar balik?
Ntar kalian kalau di film-film kayak gitu, di film-film kartun.